Apa yang harus disiapkan pemerintah sebelum tax amnesty diberlakukan mulai 1 Juli 2016 mendatang?
Simak perbincangan yang akan dipandu oleh korespondensi Indonesia Hera F. Harin.
Langsung dari gedung DPR Senayan, Jakarta.
Dan perdagangan hari ini lebih dari 9 triliun rupiah, kemudian rupiah juga naik, cukup positif untuk tax amnesty.
Tapi kemudian saya ingin mempertanyakan, menurut Anda efektivitas dari tax amnesty
Membantu menambah likuiditas pemerintah dan mengurangi defisit anggaran seberapa besar?
Ya, pertama sebelum kita bahas itu saya mengucapkan selamat datang dulu untuk Tax Amnesty. Ya.
Sesuatu yang ditunggu oleh banyak pihak.
Ini dalam rangka sebagai langkah awal untuk reformasi pajak secara keseluruhan.
Yang nanti akan diikuti juga dengan reformasi Undang-Undang PPH.
Reformasi Undang-Undang KUP dan reformasi Undang-Undang PPN.
Ini adalah langkah awal yang patut kita apresiasi.
Dan sekarang masalahnya bagaimana pemerintah menjaga momentum ini ke depannya.
Makanya untuk itu perlu nanti sekarang tinggal pemerintah terbitkan peraturan.
menjaga momentum ini ke depannya

Tahan sebentar sebelum saya pertanyaan lebih jauh mengenai dampaknya.
Tapi Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro tadi juga dalam wawancara saya menyatakan.
Turunan dari undang-undang ini akan langsung ke peraturan Menteri Keuangan.
Mengapa Anda melihatnya pemerintah memutuskan dari undang-undang langsung ke PMK?
Bukan PP misalnya.
Karena kalau lewat PP itu akan memerlukan waktu lama.
Dan padahal tax amnesty ini kan kebutuhan mendesak.
Bagaimana tax amnesty ini langsung berimplikasi.
Terkait dengan APBN 2016 itu yang sangat penting.
Sehingga langkah yang harus diambil ya harus lewat peraturan Menteri Keuangan.
Karena ini lebih cepat untuk dieksekusi.
Nah, ini penting.
Tolong segera dikeluarkan PMK-nya.
Lantas kalau sudah keluar, segera sosialisasi secara masif.
Ini kata kuncinya, sosialisasi secara masif.
Karena ini memang benar-benar sudah ditunggu oleh masyarakat.
Dan dalam sosialisasi nanti kata kuncinya adalah.
Pemerintah harus bilang, berani bilang bahwa ini tax amnesty terakhir.
Tidak ada lagi teks amnesti jilid berikutnya.
Artinya ini kesempatan terakhir.
Ya, kesempatan terakhir bagi wajib pajak target.
Tidak ada lagi tax amnesty jilid berikutnya.
Sehingga apa? Ini akan membawa para wajib target untuk berbondong-bondong ikut tax amnesty.
Karena apa? Pasca tax amnesty ini.
Kalau wajib pajak target itu tidak mau ikut tax amnesty,
Sanksi tegas sudah menunggu.
Inilah yang harus dikampanyekan pemerintah.
Kesempatan terakhir dan awas sanksi tegas.
Menunggu kalau Anda tidak ikut tax amnesty.
Kalau Anda kewajibannya belum dipenuhi sesuai dengan aturan yang ada.
Proyeksi Anda, Pak Darussalam, berapa besar ini akan
Berapa persen yang akan membantu mempersempit defisit anggaran pemerintah?
Berapa besar proyeksi Anda akan memperlebar defisit anggaran?
Jadi saya optimis tax amnesty ini akan bisa menolong defisit APBN 2016.
Cuma asal bagaimana sekarang pemerintah bisa.
Melakukan sosialisasi lagi sekali lagi.
Sosialisasi secara masif itu kata kuncinya.
Nah, untuk itu maka perlu terobosan-terobosan yang harus dilakukan pemerintah dalam tahap sekarang ini.
Terobosan seperti apa misalnya?
Terobosan mesti harus bisa mengajak semua pihak yang terkait dengan WP targeting.
Untuk diminta untuk ikut program-program tax amnesty ini.
Pemerintah punya momentum.
Dua momentum untuk meyakini dan memaksa WP untuk ikut.
Pertama adalah momentum terkait dengan era keterbukaan informasi perbankan.
Yang akan dilakukan di 2017 nanti.
Di mana Indonesia akan kebanjiran data.
Sehingga dengan data itu akan ketahuan siapa wajib pajak yang tidak berpartisipasi.
atau ya pak pemerintah sudah punya data
Karena saya lihat Menteri Keuangan begitu percaya diri tadi dalam statementnya.
Sudah dipersiapkan semuanya?
Saya yakin pemerintah sudah punya data.
Tapi ini kan uluran tangan pemerintah.
Masih diberi kesempatan wajib pajak untuk secara sukarela melaporkan daripada nanti pemerintah yang melakukan tindakan.
Seperti itu sinyal yang ingin disampaikan oleh pemerintah.
Kedua, patut diingat juga.
Ditjen Pajak akan memulai reformasi birokrasinya untuk menjadi lembaga yang semi independen.
Lepas dari Kementerian Keuangan, di bawah Presiden langsung.
Ini harusnya dimaknai bahwa.
Ke depan akan semakin mudah lagi Ditjen Pajak untuk sekali lagi mendeteksi perilaku ketidakpatuhan wajib pajak.
Jadi ada dua momentum yang sangat bagus menurut saya.
Yang harusnya dilemparkan ke publik.
Sehingga publik bahwa ini bukan main-main tax amnesty ini.
Anda harus ikut.
Tidak ada pilihan lagi.
Ini uluran baik dari pemerintah untuk menampung wajib pajak yang selama ini belum patuh untuk masuk secara sukarela.
Salam, Anda belum menjawab pertanyaan saya.

Akan membantu menekan defisit anggaran pemerintah dengan lolosnya tax amnesty di parlemen?
Angka menurut saya itu hanya konsekuensi logis dari bagaimana pemerintah bisa memanage tax amnesty.
160 triliun seperti yang disiapkan Pak Bambang.
Bisa lebih kalau bagi manajemen tax amnesty ini bisa dilakukan dengan baik.
Jadi angka 165 triliun bisa.
53 triliun versi Bank Sentral misalnya.
53 triliun saya yakin bisa tercapai lah.
satu ratus enam puluh lima ini bisa lebih bisa kurang
Tergantung lagi bagaimana pemerintah mengeksekusi undang-undang teks amnesti ini nanti.
Dan ke depan ada juga kemudian kita lebih spesifik.
Ada yang menyebutkan untuk deklarasi UMKM.
Seberapa efektif ini?
Terlepas dari kita membicarakan masalah yang besar-besar.
Yang 3, 5, kemudian ada juga 4, 6, 10 gitu.
Ini kan artinya pemerintah mencoba menjaring.
Para pemilik pedagang-pedagang kecil.
Ini kan sebenarnya untuk membuktikan stigma bahwa tax amnesty itu tidak disangka.
Tidak dikira oleh kebanyakan oleh orang bahwa tax amnesty sesuatu yang tidak adil.
Justru dengan tax amnesty itu.
adil menurut anda tech amnesty
Justru tax amnesty itu menyasar seluruh wajib pajak.
Baik yang super kaya maupun yang UMKM.
Jadi bagaimana mungkin tidak adil tax amnesty ini?
Andai kata bagi UMKM yang selama ini memang diberi perlakuan spesial terkait dengan perlakuan perpajakan.
Ini kan justru menunjukkan perhatian pemerintah kepada sektor UMKM.
Untuk menatap masa depan mereka terkait dengan perpajakan.
Tax amnesty ini saya bilang merupakan babak baru perpajakan Indonesia.
Karena semakin kasihan dong segmen menengah dan kecil, Pak.
Sudah begitu-begitu usahanya.
Apakah menurut Anda itu mendapatkan asas keadilan?
Justru kan saya ingin katakan bahwa pajak itu kan kewajiban semua pihak yang memang sudah sampai batas penghasilan.
Nah, justru di sini PKB.
Pada UMKM diberi perlakuan spesial dalam hal tarif.
Tidak disamakan dengan wajib pajak.
Wajib pajak yang selama ini memang mampu.
Justru di sini saya anggap ini adalah suatu kebijakan yang bagus dari pemerintah untuk memberikan treatment khusus terhadap UKM.
Dengan memberikan tarif yang lebih kecil.
Bukan konglomerat saja yang.
Jadi ini kan untuk menghilangkan stigma bahwa tax amnesty itu hanya pro untuk orang.
Anda mengikuti beberapa kali pembicaraan mungkin.
Ya, jadi kalau kita lihat dari

Kalau kita lihat dari awal isu tax amnesty ini.
Memang UMKM tarif spesialnya masuk di tengah jalan gitu.
Tapi ini sesuatu yang bagus yang pemerintah akhirnya menangkap.
Memang harus ada perlakuan khusus bagi UMKM seperti itu.
Pak Darusalam singkat saja.
Surga pajak diwacanakan oleh pemerintah.
Menurut saya kita fokus ke tax amnesty dulu aja ya.
Karena saya yakin dengan tax amnesty semua permasalahan akan bisa terselesaikan.
karena akan diikuti dengan reformasi
Akan diikuti dengan reformasi undang-undang yang lain.
Surga pajak itu pilihan terakhir aja lah.
Sudah butuh Indonesia menurut
Kita pilihan terakhir surga pajak seperti itu.
Sudah butuhkah kita, Pak?
Oke, Bapak tidak menjawab pertanyaan saya.
Terima kasih Pak Darussalam, analis pajak dari DDTC.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan kami kembalikan ke studio bersama Anda Punce.